Kita beralih ke kabar musibah banjir bandang Banyuwangi.
Usai dihantam banjir bandang hebat, korban banjir bandang di Desa Alas Malang.
Kecamatan Singojuruh mulai mendapat bantuan dari pemerintah.
Sementara Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
Mengimbau warga tetap waspada terhadap banjir susulan.
Pasca banjir bandang yang menerjang 4 dusun di Desa Alas Malang,
Kecamatan Singojuru, Banyuwangi pada 22 Juni lalu.
Sejumlah bantuan terus berdatangan dari sejumlah instansi pemerintah maupun swasta.
Bantuan berupa sembako, obat-obatan, makanan ringan hingga peralatan tidur.
Didistribusikan kepada warga dengan cara membawa formulir berstempel oleh kepala dusun.
Selain logistik, korban banjir juga mendapat bantuan makanan nasi bungkus.
Sebanyak 3 kali sehari.
Sementara, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
PVMBG setempat mengimbau warga untuk tetap waspada terhadap banjir bandang susulan.
Mengingat curah hujan di sekitar area Gunung Pendil dan Raung masih cukup tinggi dan rawan longsor.
Seluruh warga disarankan tidak menempati rumah yang terdampak banjir hingga 10 hari ke depan.
Kita saat ini mencoba untuk mengkaji kembali, melihat potensi ancaman ke depannya.
seberapa jauh dan berapa kolumnya sudah dikeluarkan
Keluarkan. Jadi itu salah satu.
Ini longsoran yang terjadi di Bagian hulu di Gunung Pendil, di puncaknya Gunung Pendil.
Ada berapa titik, Pak?
Satu titik utama, mahkotanya ada di sana.
Hingga kini, pemerintah setempat terus mengebut normalisasi pasca banjir bandang 3 hari lalu.
Menurut data Badan Penanggulangan Bencana Daerah,
Jumlah rumah rusak yang terdampak banjir terdapat 415 rumah.
Meliputi 274 rumah rusak ringan, 111 rusak sedang, dan 23 rusak berat.